Dua orang yang diduga anggota jaringan Santoso ditangkap tim gabungan pasukan operasi Tinombala pada Jumat siang.
Keduanya sempat melakukan perlawanan sebelum berhasil dibekuk.
Kedua orang itu bernama Ivan dan Ibad.
Mereka ditangkap di desa Padalembara, Poso Pesisir, Sulawesi Tengah.
Tim gabungan menyatakan kedua nama terduga teroris ini tercatat dalam daftar pencarian orang jaringan Santoso.
Penangkapan tersebut tidak berjalan mulus karena keduanya melakukan perlawanan.
Dari tangan mereka, tim gabungan menyita senjata api dan bom granat lontong.